Suasana duka masih menyelimuti kediaman jemaah haji korban Mina di Probolinggo, Jawa Timur.
Seperti keluarga Nero bin Astrosahi yang mengetahui kabar duka dari istri dan tetangga yang menunaikan ibadah haji.
Namun keluarga masih menunggu surat resmi dari Kementerian Agama.
Kantor Kementerian Agama Kabupaten Probolinggo sendiri belum menerima laporan resmi dari pemerintah pusat.
Dua jemaah haji asal Kabupaten Probolinggo dikabarkan tewas dalam insiden Mina.
Mereka adalah Nero bin Astrosahi, jemaah asal Desa Triwungan, Kecamatan Kota Anyar.
Dan Hamid Atwi, warga Dusun Timur, Desa.
Muneng Kidul, Kecamatan Sumberasih, Kabupaten Probolinggo.